Seorang pria tiba-tiba menghampiri para petugas yang berjaga di posko terpadu operasi Ketupat Candi di Jembatan Timbang Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah.
Pria bernama Ahmad Sulaiman ini langsung mengeluarkan benda benda dari koper yang ia bawa.
Rupanya, ia adalah seorang pesulap jalanan yang dikenal dengan nama Suliwa Magic Kelana.
Dengan pakaian khas pesulap dan peralatan sulap yang ia miliki, Suliwa langsung menghibur dengan sejumlah pertunjukan sulap.
insya allah sampai covid sembilan belas ini sampai selesai nanti
Salah satu anggota Satlantas Polresta Banyumas yang tengah bertugas di posko mengaku kedatangan Suliwa sangat menghibur.
Dengan datangnya sulap ini di pos keselamatan COVID-19 ini, para petugas ini sangat terhibur.
Untuk menjaga kepenatan agar kita fresh lagi dalam bertugas, syukur ada sulap yang datang di pos kami.
Suliwa mengatakan, trik sulap yang digunakan untuk menghibur para petugas di posko gugus tugas COVID-19 terbilang ringan. Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.